Maya baru mau aja jualan jamu, Teh. Kenapa? Kamu bisa tolong cariin cincin Teteh nggak di rumah? Terus tolong kamu bawa ke tempat kerja Teteh. Kamu tahu kan, Mai, cincin itu dari bapak Teteh. Tahu kok, Teh, tahu. Kamu tolong anterin.
Ke sini ya. Bukan apa-apa, Mai. Kalau ibu sampai nemuin, nanti ibu bakal marah. Teteh kan nggak.
Boleh mikirin Bapak lagi. Ya, Mai? Iya, Teh. Ntar Mai anterin ya. Makasih ya, Mai. Ya ampun, Teh Dewi pasti masih
Mikirin bapaknya banget. Sampai cincin itu aja begitu penting buat dia. Dan sekarang aku malah
Sembunyiin ke dia siapa bapak kandungnya.
Ngapain ke sini? Mau apa lagi? Mana janji kamu? Mana? Hah? Berani-beraninya kamu bohongin saya. Senekat itu kamu.
Udah berani nipu saya.
Kamu tuh punya mata nggak sih? Andre dan Dewi itu sekarang makin deket, bukannya makin jauh. Dan kamu
Malah diem aja. Kamu akan terima sendiri ganjarannya. Tunggu, Pak Jimmy, Pak, tolong dengar penjelasan saya.
Pak, saya udah berusaha mati-matian untuk memisahkan mereka, Pak. Saya udah melakukan apa pun, Pak. Tapi
Mereka tetap ngotot bersatu. Saya nggak tahu mesti ngelakuin apa lagi. Dan jujur aja, Pak, saya udah.
Saya udah capek dengan ancaman Bapak. Saya bisa gila lama-lama, Pak.
Kamu mau gila atau enggak itu bukan urusan saya. Saya muak dengan janji-janji ibu. Saya akan
Beberkan ke keluarga ibu tentang rahasia gelap ibu. Pak, jangan, Pak, tolong, jangan sekarang, Pak. Pak, lepaskan. Ah, Pak.
Maaf, Tante, kalau saya ganggu.
Saya bisa bicara sebentar sama Tante?
Saya minta Tante untuk merestui hubungan Dewi sama Andre, Tante.